Yang pertama penting itu peringatan dini.
Ini sering masih kita terlambat.
Yang kedua, mengedukasi masyarakat.
Pelatihan, dan lain-lain harus dilakukan.
Skenario harus juga disiapkan.
Kalau pas terjadi misalnya gunung berapi, larinya ke mana?
Kalau pas ada gempa bumi, larinya ke mana?
Seperti ini secara detail yang sering.
Pas ada bencana kita pontang-panting.
Begitu sudah rampung, ya rampung.
Lupa bahwa yang namanya prabencana itu lebih penting.
Mengedukasi masyarakat, memberikan pelatihan kepada masyarakat itu jauh lebih penting.
Sehingga masyarakat tahu ke mana akan lari, ke mana akan berlindung.
Yang berkaitan dengan tata ruang dan konstruksi.